Pimpinan KPK kembali mengunjungi lembaga kementerian, kali ini Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat yang disambangi KPK.
Ketua KPK Firly Bahuri memastikan akan mengawali program infrastruktur pemerintah agar tidak ada praktik korupsi.
Kementerian PUPR adalah lembaga ke-14 yang dikunjungi jajaran pimpinan KPK sejak dilantik pada Desember tahun lalu.
Sebelumnya KPK juga mengunjungi Kementerian BUMN.
Menurut Ketua KPK Firli Bahuri, anggaran Kementerian PUPR sangat besar untuk melanjutkan program infrastruktur pemerintah.
Yang berpotensi terjadi penyimpangan jika tidak ada langkah pencegahan.
Menteri PUPR Basuki Hadimuljono meminta KPK mendampingi kementeriannya merealisasi anggaran tahun ini yang mencapai 120 triliun rupiah.
Maka KPK berkepentingan untuk melakukan upaya-upaya.
Pertama adalah melakukan pencegahan supaya tidak terjadi korupsi itu.
Alhamdulillah mendengar paparan Bapak Menteri PUPR.
Beliau sudah melakukan kegiatan setidak-tidaknya ada 9 strategi yang sudah dilakukan oleh beliau supaya tidak terjadi korupsi.
Dua kementerian ini adalah leading sector untuk pembangunan nasional.
Sehingga kita yakin dan kita harus kawal, artinya adalah tidak boleh terjadi korupsi.
Menegaskan kembali pencegahan korupsi.
Walaupun penindakannya tadi beliau sampaikan juga.
Tetap akan dilakukan kalau itu terjadi penyimpangan-penyimpangan dan pelanggaran hukum.
Tapi diutamakan yang pencegahannya.
Kami mohon terdapat di pendampingan dari KPK untuk melaksanakan APBN Kementerian PUPR ini.
Karena APBN 120 triliun, tapi yang ditanggung jawab oleh PU termasuk KPBU-nya.
Kerjasama pemerintah dan badan usaha yang tidak kurang.
Dari 200 triliun juga.
Jadi ini adalah yang anggaran yang besar untuk pembangunan infrastruktur.